Seperti kalau menanam sayur bisa mengurangi pengeluaran kita.
Aturan kita belanja sayuran kita tinggal meti.
Sayur, sayur, sayur, sayur dibeli dong. Mau dong. Nih.
Masih segar nih.
Ini Bude mau bagi sayuran. Iya.
Jarang-jaranglah kita bisa melihat sosok perempuan yang tangguh seperti beliau gitu.
Dan mau berbagi ilmunya, mau berbagi kebermanfaatan apa yang dia peroleh gitu.
Di gang dengan lebar tak lebih dari 2 meter itu.
Salah satu sisinya dipadati oleh rumah-rumah warga.
Sedangkan sisi lainnya, terdapat ruang publik terpadu ramah anak atau RPTRA.
Yang biasa digunakan oleh warga untuk beragam aktivitas bersama.
Meski padat penduduk, warna hijau dari tumbuhan yang ditanam di sepanjang gang dan RPTRA.
Terlihat tumbuh subur dan membuat suasana menjadi sejuk.
Salah satu lahan pun mencuri perhatian.
Karena memiliki beragam jenis tanaman yang dapat dimanfaatkan oleh warga sekitar.
Siapa sangka, kawasan yang kini terasa sejuk dan ditanami beragam tumbuhan tersebut.
Awalnya merupakan tempat pembuangan sampah.
Rohani adalah sosok penggerak penghijauan di sekitar RT 15.
Di tahun 2016, wanita kelahiran tahun 19.
Memulai misi menjadikan tempat pembuangan sampah tersebut menjadi lahan produktif.
Awalnya itu di belakang rumah saya kan tertumpuk dengan sampah-sampah yang banyak dan bau tak sedap.
Mengganggu juga kesehatan maupun pernapasan juga.
Nah, akhirnya saya itu punya ide untuk yang tumpukan sampah itu.
Lahan yang buat pembuangan sampah kita jadikan lahan produktif.
Bersama dengan warga, bantuan dari pihak RW maupun kelurahan dan kecamatan.
Rohani akhirnya berhasil menghilangkan sampah sampah di sekitar wilayah RT 15.
Ia pun menjajaki lahan yang telah bersih itu dengan menanam tanaman obat.
Yang mereka sebut toga atau tanaman obat keluarga agar dapat dimanfaatkan oleh warga.
Saat ini, lahan yang telah berkembang itu terus dikelola setiap hari oleh Rohani.
Sebelum merawat lahan, setiap pagi rutinitas yang selalu dilakukan Rohani ialah membersihkan rumah.
Memasak untuk keluarga, hingga mengantarkan anak maupun keponakan ke sekolah.
Baginya, mengemban peran sebagai ibu rumah tangga tetap harus ia penuhi.
Ya kalau dibilang capek pasti capek, tapi dengan keberhasilan yang sekarang kita rasakan.
Capek itu udah terbayar, ibaratnya kita udah puas, udah alhamdulillah bisa membantu.
jadi kita bisa berhasil
Dan atur dengan udara yang segar.
Awalnya merasa kebauan, sekarang udah merasakan udaranya yang segar.
Usai menuntaskan pekerjaan rumah, sekitar pukul 9 pagi, Rohani memulai aktivitasnya mengelola lahan.
Daun daun kering maupun tanaman yang rusak ia pilah untuk dipangkas.
tak lupa ia juga memiliki alat yang bagus
Juga menyiram tanaman dan memantau tanaman yang baru tumbuh.
Mengelola lahan yang diberi nama Taman Hatinya PKK RW 05.
Rohani awalnya dibantu oleh 15 orang ibu-ibu dari berbagai RT di RW 05 Sunter Muara.
Akan tetapi, karena tidak memberikan penghasilan, kini Rohani dibantu oleh 10 orang dalam mengelola taman.
Pengalaman tersebut menggugah sosok yang biasa dipanggil Bu Ani itu.
Waktu awalnya itu kita nggak dengan penghasilan karena kita hanya kerja sosial.
Jadi saya jelaskan manfaat-manfaatnya.
Seperti kalau menanam sayur bisa mengurangi pengeluaran kita.
Aturan kita belanja sayuran kita tinggal metik seperti itu.
Kalau tanaman obat baru misalnya gejala, baru kita obatin dengan tanaman obat yang terdekat dengan kita.
Ia menyarankan hasil dari lahan dapat dijual seperti tanaman segar ataupun olahannya.
Dari hal itu, Rohani dan ibu-ibu lainnya berniat memperluas lahan dan menambah jenis tanaman yang ditanam.
Pihak RW menyetujui saran tersebut dan akhirnya dengan bantuan pelatihan menanam dari kecamatan.
Dan sejumlah perlengkapan hidroponik dari program layanan masyarakat dari sebuah perusahaan.
Lahan yang mereka kelola menjadi bertambah.
Kini, lahan yang mereka garap di pekarangan rumah rohani, RPTRA, dan lahan di atas masjid.
Telah mereka tanami lebih dari 50 jenis tanaman, baik sayuran maupun tanaman obat.
Saya bersyukur ada perusahaan yang begitu peduli membina warga.
Dengan semangat peningkatan usaha pendapatan keluarga.
Di Taman Hati saat ini.
Lengkap, ada dapur Mak Demplon.
Ada tanaman toga.
Juga ada bank sampah.
Dengan bimbingan dari Sudin KPKP.
Dimulailah untuk menanam tanaman toga.
Kemudian juga mulailah ada penanaman hidroponik.
Terus juga ibu-ibu mulai diajarin bagaimana meramu.
Memanfaatkan tanaman toga yang sudah ditanam.
Pelatihan yang diperoleh Rohani dari berbagai pihak.
Ia sebarkan ke warga yang tertarik dan juga anggota kelompok wanita tani RW 05.
Mulai dari memilah bibit.
Hingga mempraktikannya dengan menanam berbagai jenis tanaman.
Di lahan taman hati maupun di greenhouse.
Dalam waktu kurang dari 2 tahun sejak tahun 2016.
Warga mulai merasakan hasil dari misi yang dilakukan Rohani.
Dan ibu-ibu RW 05 lainnya.
Tanaman obat seperti jahe,
Hingga daun sirih.
Dengan datang ke Taman Hatinya PKK RW 05.
Tanaman hasil hidroponik yang ditanam di greenhouse.
Seperti samhong atau sawi keriting.
Dan kangkung pun rutin dipanen setiap bulan.
Nah, ini kan kelihatannya lumayan banyak ya Bu yang bisa dipanen gitu ya.
Nah, biasanya minimal berapa nih Bu yang bisa dipanen?
Dan kira-kira maksimal dalam wadah seperti ini bisa dapat berapa banyak yang bisa dipanen nih?
Biasanya itu kalau satu rak itu sekitar bisa 15.
Karena ini ada sekitar hampir 400 lubang.
Nah, ini rencananya kalau yang ini akan dibagikan atau akan dikonsumsi sendiri Bun kira-kira nih?
Kita jual dan dibagikan ke warga.
Bagikan keluarga kategorinya yang seperti apa, Bu?
untuk bisa gratis
Kategorinya yang orang yang tidak mampu kita bagikan dengan cuma-cuma gitu, untuk membantu lah.
Oke, berarti kita bisa nih Bu untuk kita rapihkan, terus kita bagi-bagikan ya Bu ya ke warga ya Bu ya.
Baik, angkat. Ini Bude mau bagi sayuran. Iya.
Di pertengahan tahun 2021 suami saya kena semacam PHK.
Jadi mau nggak mau saya harus menerima nasib.
Hasil.
Rohani tak hanya dari greenhouse, tapi juga dari lahan di RPTRA Sunter Muara. Sebelum
Jual maupun dibagikan ke warga kurang mampu secara cuma.
Cuma.
Rohani dan ibu-ibu terlebih dahulu mengemasnya dalam kantong kertas yang telah disiapkan.
dan itu mengapa kan citizen

Dengan berat sekitar 100 hingga 200 gram.
Lalu memisahkan bagian untuk dijual dan dibagikan.
Saat menjual ataupun membagikan hasil panen.
Rohani biasanya ditemani oleh salah satu rekannya.
Berkeliling sekitar RW 05.
Mereka berjalan kaki dengan membawa wadah.
Berisi tanaman hidroponik yang telah dikemas.
Dengan harga jual Rp5.000.
Rohani mengaku selalu saja ada yang membeli hasil panen tersebut.
Sembari berjualan, Rohani dan rekannya juga mendatangi.
Rumah warga penerima hasil panen gratis.
Warga penerima ialah mereka yang terdaftar miskin.
Atau kurang mampu di lingkungan RW.
Sunter Muara. Terus ya ada lah, kalau hidroponik kan dia lebih bersih. Begitu.
Rasanya ya kayaknya sih lebih manis gitu.
Lebih bebas dari yang pestisida.
Lebih sehat, pokoknya lebih bersih deh, lebih bagus.
Kita lebih suka yang ini kok. Apalagi dikasih gratis.

Selain sayuran hidroponik, di tahun 2019.
Hasil panen seperti temulawak dan jahe.
Mulai Rohani manfaatkan sebagai bahan pembuatan minuman herbal.
Tanpa terduga, minuman herbal olahannya.
Ternyata memberikan manfaat bagi warga.
Saat terjadi puncak pandemi COVID-19 melanda ibu kota.
Pada 2020 maupun 2021.
Minuman herbal yang dikenal empon empon.
Dibagikan gratis ke warga sekitar RW 05.
Yang saat itu bergejala COVID.
Pemberian minuman tersebut merupakan salah satu upaya.
Menambah daya tahan tubuh bagi warga RW 05 Sunter Muara.
Hal tersebut dirasakan oleh Juleha.
Salah satu warga yang menerima bantuan minuman tersebut.
Hingga kini, Juleha pun tetap rutin memesannya ke Bu Rohani.
Untuk dikonsumsi sehari hari.
Dapat info tuh ada tetangga sebelah bilang.
Mau empon-empon nggak dari Mademplon katanya.
Ternyata saya minum satu gelas tuh.
Emang pokoknya pedesnya berasa semuanya.
Di badan tuh enak.
Habis minum itu keluar keringet, badan fit yang tadinya.
Greges-greges ngentek tulangnya semua.
Enak minum itu, enteng.
Ngilu-ngilu juga pegel-pegel semua hilang.
Seger pokoknya fit.
Dampak pandemi COVID-19 juga menimpa salah satu warga lain.
Yang tinggal di lingkungan RW 05 Sunter Muara.
Ia adalah Endang, rekan Bu Rohani dalam mengelola lahan taman.
Sang suami terkena PHK dari pekerjaannya di bidang furniture.
Endang mengaku saat itu sulit menerima nasib yang menimpanya.
Di pertengahan tahun 2021 suami saya kena semacam PHK.
Jadi mau nggak mau.
Saya harus menerima nasib.
Karena tombaknya di keluarga itu adalah suami.
Yang bekerja mencari nafkah.
Lalu tiba-tiba mendengar suaminya di PHK.
Itu benar-benar berat karena apa?
Dari kita makan, dari kita bayar kontrakan.
Itu emang unsurnya dari suami.
Tak mau berlarut, Endang berupaya menambah penghasilan.
Dengan giat berkontribusi di dapur Mak Demplon.
Sebuah usaha yang merupakan hasil inisiasi dari sosok rohani.
Sebagai rumah produksi olahan tanaman obat dan juga pesanan makanan ringan.
Dapur Mak Demplon ternyata mampu memberikan penghasilan.
Bagi ibu-ibu yang bergabung.
Endang bergabung dengan 9 ibu-ibu lain di dapur Mak Demplon.
Dari usaha tersebut, perlahan ia dapat membantu suami dalam menambah penghasilan.
endang bergabung dengan sembilan ibu ibu lain di dapur mak demplon dari usaha tersebut perlahan ia dapat membantu suami dalam menambah penghasilan
2021, Endang dan suami manfaatkan kembali untuk memperoleh pendapatan lain dengan membuka usaha di sekitar rumahnya.
Saya juga termasuk alhamdulillah masuk di Mak Demplon.
Alhamdulillah ada penambahan ya sedikit lah, walaupun emang kita bisa menyambung hidup dari situ, dari Mak Demplon.
Akhirnya ya alhamdulillah itu sedikit-sedikit usaha yang saya rintis nih sekarang Mas di tahun 2023 karena dari modal dari Mak Demplon.
Sedikit-sedikit saya simpen, akhirnya ya alhamdulillah di tahun 2022 saya buka angkringan.
Dapur Mak Demplon bagi Rohani merupakan cara agar komunitas yang telah dibangun.
Bisa terus berjalan.
Rohani ingin ibu ibu di lingkungan sekitarnya mampu memiliki kemampuan serta mengapresiasi komitmen mereka.
Yang masih bergabung mewujudkan lahan hijau agar tetap menjadi lahan produktif.
Alhamdulillah kita juga disupport dari teman-teman kita yang sudah bergabung.
Dengan sabarnya ya kita telaten aja, kita ajak yang sekiranya orang itu mau ya silakan bergabung.
Yang tidak ya.
Tidak apa-apa dengan kita kasih aja masukan, manfaatnya, kita ajak terus dan kita rangkul terus.
Jangan cepat puas, kita harus berkembang untuk melebarkan sayap.
Dan selalu rukun, kita selalu kompak. Karena udah seperti keluarga, Mas.
Dan awalnya kita susah.
Berdiri sejak tahun 2019, Dapur Mak Demplon hadir sebagai langkah dalam menopang keberlangsungan kegiatan di Taman Hatinya PKK RW 05 Sunter Muara.
Dapur Mak Demplon terinisiasi berkat buah pikiran Rohani yang ingin hasil tanaman obat bisa diolah dan bernilai jual.
Di dapur Mak Demplon, Rohani merangkul ibu-ibu.
Membuat produk minuman herbal dengan bahan baku utama dari tanaman yang mereka tanam.
Produk yang dihasilkan berupa bir peletok, jahe merah, maupun empon empon.
Semuanya dikerjakan mandiri oleh ibu-ibu tersebut, mulai dari memilah bahan, memasak, mengemas, hingga memasarkannya.
Program unggulan di sini itu kita membuat kayak seperti dapur demplon.
Dan kita kan memanfaatkan tanaman toga tadi.
Kita punya pikiran untuk membuka dapur Mak Demplon.
Manfaatin tanaman toga yang seperti jahe, kunyit, kita jadikan jamu serbuk.
Dan minuman-minuman herbal lainnya.
Seperti kayak Wornas itu minuman segar, empon-empon, pir pletok, seperti itu.
Dari pendapatan dapur Mak Demplon, sejumlah keperluan dalam mewujudkan lahan produktif di RW 05 bisa terpenuhi.
Selain penghasilannya dibagikan kepada anggota, pendapatan dari dapur Mak Demplon.
Ia kelola kembali untuk membeli bibit, pupuk, hingga biaya perawatan tanaman.
Konsumennya itu dari mana aja, Bu, atau yang beli gitu?
Alhamdulillah konsumennya ya udah meluas dan banyak.
Kita punya pelanggan tetap dari PT Indonesia Power terutama.
dan di warga sekitar sini dan kita kebetulan juga kemarin ada dari kita kirim sampai ke gurung talung ke banjat dan ke yang lain lain

kami juga memiliki peluang untuk menjaga kekuatan kita

Pelatihan dari kecamatan hingga bantuan pelatihan dari perusahaan, kini tak hanya minuman herbal yang diproduksi di dapur Mak Demplon.
Pembuatan makanan ringan seperti roti telah mereka geluti untuk menambah variasi serta meningkatkan penjualan.
Pesanan berupa snack box tak henti mereka produksi setiap harinya.
Pesanan mulai dari 50 kotak mereka sanggupi.
Bahkan dapur Mak Demplon pernah menerima pesanan sebanyak 500 kotak.
Pendapatan pun mulai meningkat seiring pesanan yang terus mereka penuhi.
Walaupun setiap bulan nominal yang diperoleh tak menentu.
Omset yang diperoleh Dapur Mak Demplon di tahun 2022 ternyata mencapai angka 500 juta rupiah.
Alhamdulillah rasanya kayaknya senang.
Jadi untuk membantu kita suami-suami lagi COVID itu kan memang suami.
Banyak kan pada apa ya, dirumahkan gitu.
Kita alhamdulillah ada pesanan, jadi alhamdulillah kita bisa memenuhi kebutuhan keluarga gitu, bisa membantu.
Harapan kita juga pengennya maju untuk Mak Demplon maju, maju terus untuk bisa membantu penghasilan keluarga.
Dedikasi Rohani dalam mewujudkan lahan produktif di wilayah RW 05 Sunter Muara menarik perhatian sejumlah lembaga yang berkaitan dengan lingkungan.
Berkat program penghijauan dari ide rohani.
Dan dukungan warga sekitar RW 05.
Wilayah tersebut berhasil meraih predikat Kampung Ramah Iklim di tahun 2022 tingkat provinsi.
Selain itu, sosok Bu Rohani sebagai peraih Ibu-Ibu Kota Award tahun 2021 atas dedikasinya di bidang lingkungan.
Ibu Ibu Kota sendiri merupakan ajang penghargaan bagi sosok perempuan di Jakarta.
Yang ikut ambil tanggung jawab dalam menyelesaikan permasalahan di lingkungannya.
Ia berhasil menjadi salah satu dari ratusan sosok perempuan yang dinominasikan untuk meraih penghargaan tersebut.
Jadi warga di sekitar menominasikan Bu Ani.
Bu Aninya sendiri itu mungkin tidak tahu waktu itu.
Bu Rohaninya tidak tahu.
Nah, kemudian cerita-cerita yang masuk dari warga itu diverifikasi oleh PKK di sekitar.
Dan dibantu juga oleh Ibu Wali Kota.
Ibu Wali Kota itu bisa.
Kemudian turun ke lapangan untuk melihat gerakannya betul ada atau tidak.
Sosok itu betul ada atau tidak.
Nah, kemudian dari cerita yang terkumpul, kami juga meminta bantuan dari profesional di bidangnya.
Sosok Bu Rohani dinilai mampu membuat pengaruh positif bagi lingkungannya.
Sehingga hasilnya bisa dirasakan oleh orang banyak di lingkungan sekitarnya.
Awalnya hanya dari mendapatkan pelatihan dari PKK kecamatan.
Tapi ilmunya dia kemudian terapkan.
Selain diterapkan, dia sebarkan untuk orang lain.
Jadi yang dia dapat itu berdampak untuk lingkungan.
Dan mau mengambil tanggung jawab untuk menyelesaikan permasalahan yang ada di sekitarnya.
Banyak yang merasakan manfaat dari apa yang dia kerjakan.
Dan jarang-jaranglah kita bisa melihat sosok perempuan yang tangguh seperti beliau.
Dan mau berbagi ilmunya, mau berbagi kebermanfaatan apa yang dia peroleh gitu.
Di mata rekan rekannya, Bu Rohani juga dianggap mampu menjadi sosok pemimpin yang mengayomi anggota anggotanya.
Sehingga tercipta suatu kerjasama yang solid, terutama dalam mengolah lahan dan mengelola dapur Mak Demplon.
Dan Bu Rohani juga semacam kayak gimana ya?
Sosok di lingkungan itu semacam wanita yang benar-benar pekerja keras, tangguh.
Terus kalau menurut aku ya semacam kayak panutan lah.
Ya bisa ngajak kita, mengayomi kita, kita kadang juga curhat ya.
Terus dia juga yang kemarin curhat, aku curhat suamiku pernah kena dampak gitu ya.
Udah jangan putus asa.
Endang gitu kan. 7.
Tahun sudah, Rohani berperan dalam mewujudkan lahan sekitar menjadi lahan produktif.
Ia mengelola hingga manfaatnya bisa dirasakan oleh warga sekitar RW 05 Sunter Muara, Kelurahan Sunter Agung, Jakarta Utara.
Pesan-pesan saya itu untuk teman-teman saya yang sudah bergabung di Dapur Mak Demplon.
Kembangkan terus, semangat terus, jangan cepat puas.
Kita harus berkembang untuk melebarkan sayap.
Itu aja yang pesan saya.
Dan selalu rukun, kita selalu kompak.
Karena udah seperti keluarga, Mas.
Dan awalnya kita susah, seneng.
Itu gimana ya, namanya kita kan satu sama yang lain tuh tidak kenal.
Dengan adanya kita bergelut atau berorganisasi di taman maupun di Mak Demplon itu seperti kayak keluarga.
Bagi Rohani, dengan adanya Taman Hatinya PKK RW 05 dan juga Dapur Mak Demplon.
Harapannya, ia bisa terus memberikan manfaat bagi warga RW 05.
Khususnya para perempuan, ibu-ibu di lingkungan sekitarnya.